Bulog membenarkan CVSB, badan usaha yang saat ini terlibat dalam proses hukum di KPK, adalah distributor gula Bulog di Sumatera Barat.
Namun Bulog menyatakan CVSB tidak berkaitan dengan kegiatan importasi gula oleh Bulog.
Hal itu disampaikan pelaksana tugas Direktur Utama Perum Bulog Wahyu Suparyono di kantornya Senin pagi.
Ia mengatakan CVSB tidak terdata sebagai mitra Perum Bulog dalam melakukan importasi gula, tetapi hanya sebagai distributor gula di daerah Sumatera Barat.
Wahyu juga menyebut tidak ada pelaksanaan tender dalam menentukan boleh tidaknya sebuah badan usaha mendistribusikan gula ke daerah.
CVSB adalah salah satu mitra penyalur gula Perum Bulog yang berdomisili di Padang, Sumatera Barat.
Dan tidak ada hubungannya dengan kegiatan importasi gula yang dilaksanakan oleh Perum Bulog.
Jadi tidak ada tender, tidak ada pengaturan, yang pasti semua sebetulnya berhak untuk mendistribusikan karena ini adalah barang yang memang harus didistribusikan dan dijual kepada konsumen.